Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria meninjau hotel yang digunakan untuk isolasi terpusat pasien COVID-19 pada Minggu pagi.
Riza juga menegaskan Jakarta tidak akan kekurangan tempat untuk perawatan pasien COVID-19.
Kunjungan dilakukan di sebuah hotel di bilangan Jakarta Utara yang dijadikan tempat isolasi pasien COVID-19.
Sejauh ini Pemprov DKI Jakarta telah mengubah 3 hotel sebagai tempat isolasi dari 18 hotel yang disiapkan.
Tingkat okupansi pasien COVID-19 di hotel berada di angka sekitar 80%.
Pada tahap awal pengubahan fungsi hotel akan menambah 1.500 kamar isolasi, namun jumlah ini masih bisa bertambah tergantung peningkatan kasus.
Selain penambahan ruang isolasi, Pemprov juga fokus pada peningkatan kapasitas rumah sakit.
Riza menjamin warga Jakarta tidak akan kekurangan tempat perawatan pasien COVID-19.
Dalam kesempatan yang sama, Riza Patria juga menanggapi adanya polemik di masyarakat terkait pemasangan stiker keterangan isolasi mandiri di depan rumah.
Pemprov DKI sebelumnya telah mengeluarkan sejumlah aturan terkait syarat dan prosedur isolasi mandiri.
Di mana salah satunya adalah pemasangan stiker khusus sebagai penanda warga positif COVID-19 tanpa gejala sedang melakukan isolasi mandiri di rumah.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria mengatakan pemasangan stiker tidak bermaksud membuka aib pasien.
Jadi harus dibayangkan yang dimaksud dimungkinkan isoman itu bukan di tempat-tempat pemukiman yang padat.
Bukan di tempat pemukiman yang kumuh, identitas itu memang sesuatu yang harus kita tunjukkan bahwa di sini memang ada yang OTG.
Keluarga harus tahu.